Iyalah, Mak. Nur tunggu ya. Iya. Assalamualaikum. Halo Bunga, kamu di mana? Iya, ini udah di jalan pulang, Bu.
Iya. Kita nggak jadi makan. Jadi dong.
Enggak. Saya nggak butuh ojek. Oh, enggak Mbak, saya bukan mau nawarin ojek. Lah.
Terus kenapa nyamperin saya? Saya mau nanya alamat. Mbak tau nggak nih alamatnya?
Waduh, saya nggak tahu ya, Mas. Maaf ya.
Gimana, Pur? Gimana apanya? Udah dibalas sama Neng Ineke? Belum.
hai tadi kang amin cerita hai apa kabar masak tadi kang amin cerita apa kabar masak tadi kang amin cerita
Dia whatsappan sama Neng Ineke. Apa? Kamu kaget? Marah? Jangan marahin saya atuh, Pur. Kata bapak.
Saya. Kata-kata bapak lu ntar aja. Amin whatsappan apa sama ini ke? Tadi pagi pas saya mau makan di warung.
Pomumun. Gak usah pakai intro, Tis. Langsung aja ceritain. Amin whatsappan apa sama Ineke? Kang Amin main.
Tebak-tebakan sama Neng Ineke.
Suka berenang di hati aku.
Terus Ineke jawab apaan?
Kang Amin sendiri yang jawab.
Sekarang lu tahu gak Amin di mana?
Pur, kata bapak saya.
Jangan cepet emosi.
Bilangin sama bapak lu, biarin.
Silahkan dilanjut. Saya mau nganter penumpang.
Yang bikin seger.
Permisi, Pak Edinya ada?
Dengan Bapak siapa ya?
Oh, tunggu sebentar.
Mas, tunggu sebentar ya.
Iya, Mbak. Kasih, Mbak.
Kita makan bakso dulu yuk.
Di bakso Bang Udin. Enak deh.
Satu lagi ya, Bang.
Tahu bebek 4.
Udah bang, satu lagi ya bang.
Sudah mau kemari?
Nur tunggu.
Iya, ini udah di jalan pulang, Bu.

Kita nggak jadi makan.
Ja.
Bang. Pur, pur, pur.
हाँ।

Pur.
Maaf.

hampir aja bang
hampir aja bang
Simpen.
Bang.
Hampir aja, Bang.
mbak masih lama ya
Mbak, masih lama ya?

Mas, meetingnya masih lama. Nyampe nanti sore, mau ditunggu atau mau datang lagi besok?
nyampe nanti sore mau ditunggu atau mau berjalan
Pedas, Pak. Pedas. Ya, tapi yang bakso kecilnya 10 ya, Pak.
Bukan, saya Bu Nur.
Oh, saya kira Ineke.
Mas Pur, lihat Bunga sudah pulang belum?
Sudah, tapi katanya dia mau makan bakso Udin dulu.
Loh, kok malah makan bakso Udin sih? Tadi kan saya sudah suruh pulang cepat.
Tolong jemput Bunga, Mas Pur.
Aduh, saya terusin aja.
Lah, main handphone mulu.
Tolong jemput bunga di warung baksonya Bang Udin.
Bilang sama Bunga, kalau indah mau pulang, uang jajannya bakalan ibu potong.
Ada apa ya, Mas?
Aku mau keliling lagi.
Aduh, maaf ya lupa.
Makasih ya, Mas.